ES 50 tahun dan NA 27 tahun.
Warga Kecamatan Serengat, Kabupaten Blitar.
Rabu siang digelandang petugas Reskrim Polres Blitar Kota.
Ibu dan anak ini diduga menjalankan praktek tindak pidana perdagangan orang.
Dengan modus bisa memperkerjakan ke negara Singapura.
Menurut korban Stella Lopez, selama 2 pekan ia disekap di kamar.
Dan diminta untuk mengerjakan pekerjaan rumah.
Korban akhirnya jatuh sakit dan meminta pulang kembali ke Manado.
Namun korban justru dikenakan denda sebesar 5 juta rupiah.
Korban dikenalkan kepada kedua tersangka melalui temannya.
Modus kedua tersangka adalah meyakinkan korban tidak akan dipungut biaya.
Untuk bekerja di Singapura.
Dua tersangka akan memberikan potongan gaji korban selama 6 bulan.
Senilai 6 juta rupiah.
Dan tersangka atas nama Saudari ES dan Saudari RA.
Adapun untuk saudari ES ini berperan sebagai tim pelaksana di lapangan.
Yaitu menawarkan jasa dari Facebook.
Sedangkan untuk saudari NA ini bertugas untuk melakukan wawancara kepada korban.
Kedua tersangka akan dijerat dengan Undang-Undang Perdagangan Orang.
Dan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Migran.
Mereka terancam hukuman kurungan 15 tahun penjara.
Atau denda 600 juta rupiah.